Hakim Agung Soeharto resmi menjadi Wakil Ketua Mahkamah Agung bidang non-yudisial.
Dengan dilaksanakannya upacara pelantikan dan pengambilan sumpah jabatan,
Yang dipimpin Presiden Joko Widodo.
Hakim Agung Soeharto mengucapkan sumpah jabatan dan penandatanganan berita acara pelantikan.
Di hadapan Presiden Joko Widodo pada Rabu 15 Mei 2024 di Istana Negara, Jakarta.
Sehingga jadinya saya sebagai Wakil Ketua Mahkamah Agung bidang non-yudisial.
Ini semata-mata karena diberi mandat oleh mayoritas para Yang Mulia Hakim Agung.
Insya Allah saya akan mengemban amanah ini dengan sebaik-baiknya.
Mendampingi Yang Mulia Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia.
Dan mendampingi Yang Mulia Bapak Wakil Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia bidang yudisial.
Melaksanakan apa yang telah digariskan oleh KMA beserta WKMA bidang yudisial.
Setelah pelantikan dan pengambilan sumpah jabatan, Soeharto menyatakan akan menjalankan amanat ini.
Dengan sebaik-baiknya. Soeharto menyatakan siap mendampingi Ketua Mahkamah Agung dan menjalankan tugas.
yang dipercayakan kepadanya sebagai Wakil Ketua Non-Yudisial. Soeharto menyatakan akan melaksanakan
Arahan Ketua Mahkamah Agung yang mengacu pada blueprint Mahkamah Agung agar tercipta badan peradilan yang
Agung. Soeharto menegaskan akan memenuhi tugasnya membantu Ketua Mahkamah Agung dalam mengelola aspek
SDM, dan manajemen Mahkamah Agung. Upacara pelantikan dan pengambilan sumpah jabatan ini berdasarkan
keputusan presiden nomor lima puluh empat p garing dua ribu empat belas soeharto menjelaskan bahwa keputusan presiden nomor lima puluh empat p garing dua ribu empat belas
Soeharto dilantik sebagai Wakil Ketua Mahkamah Agung Non-Yudisial menggantikan Sunarto yang
Dilantik menjadi Wakil Ketua Mahkamah Agung bidang yudisial setelah terpilih menjadi Wakil Ketua.
Ma melalui sidang paripurna dengan meraih 24 suara dari total 46 suara.